Anda yang memiliki masalah pada rambut kini tak perlu lagi khawatir mengatasinya.
Baru-baru ini, klinik kecantikan Dermaster Klinik Indonesia hadir dengan meluncurkan program terbaru hair treatment.
Yakni Hydra Facial Keravive, treatment kesehatan kepala dengan cara membersihkan, eksfoliasi, hidrasi kulit kepala.
Dengan berbagai kombinasi serum memiliki efek growth factor serta healing untuk meningkatkan produksi keratin.
Sirkulasi darah, hingga memberikan nutrisi kulit kepala dan akar rambut secara maksimal.
Dermaster Klinik Indonesia hadir dengan meluncurkan program terbaru hair treatment.
treatment kesehatan kepala dengan cara membersihkan eksfoliasi hidrasi kulit kepala dengan cara membersihkan eksfoliasi hidrasi kulit kepala
Treatment Hydrafacial Keravive tersebut dikhususkan bagi pasien yang ingin meningkatkan kesehatan kulit kepala serta memiliki masalah pada rambut.
Sebelum menjalani treatment, pasien terlebih dahulu mendapat layanan pembersihan terhadap sel kulit mati di area kepala.
Setelah dibersihkan, kulit kepala kemudian langsung diberikan serum keratin secara menyeluruh.
Selesai diberikan serum, barulah dokter estetik dan master klinik Indonesia.
Memberikan suntik mesolin dengan menggunakan alat mesogun.
Dokter estetik Dermaster Klinik Indonesia menyebut treatment hydrofacial Keravive dinilai dapat membantu pertumbuhan jaringan folikel rambut.
Terutama bagi pasien yang mengalami gangguan kerontokan rambut atau hair loss.
Selain itu, treatment hydrofacial Keravive juga berfungsi untuk menutrisi kulit kepala.
Melembabkan kulit kepala, serta membersihkan kulit kepala.
Itu khusus untuk yang hair atau rambut. Nah,
Ada Facial Keravive itu bisa membersihkan lebih dalam dan habis itu mengelupas dan memasukkan serum.
Serumnya itu lebih ke peptide.
Peptide-nya itu untuk membantu pertumbuhan jaringan sama folikel rambut yang ada untuk pasien yang misalnya ada gangguan hair loss.
Biasa sih dalam sekali saja sudah kelihatan hasilnya. Tapi tetap tergantung.
Misalnya pada hair, seberapa banyak hair loss-nya yang terjadi, dan habis itu berapa kali yang perlu diperlukan itu tergantung situasi pada saat pasien masing-masing.
Adanya treatment Hydrafacial Keravive mendapat apresiasi dari pasien yang datang ke Dermaster Clinic.
Jadi tadi aku melakukan treatment Hydrafacial Keravive dan Mesoline Hair yang bertujuan untuk merangsang pertumbuhan rambut.
Sebelumnya masalah apa yang dialami?
Kami area lembut banget.
Aku tuh rambutnya gampang rontok, terus juga ada sulit tumbuh sih, kebotakan di sini juga.
Tadi makanya difokusin sama dokternya itu di daerah yang memang mengalami kebotakan.
Gimana rasanya setelah melakukan treatment ini?
Rasanya seger banget, apalagi pas setelah dibersihin dan dikasih serum, itu langsung kepalanya adem banget.
Dan proses suntiknya yang pakai Mesogan itu nggak sakit sama sekali.
Selain hair treatment Hydrafacial Keravive, Dermaster Clinic Indonesia juga memperkenalkan program terbaru.
Yakni program slimming yang mengkombinasikan makanan sehat dengan treatment yang bernama Dermalicious plus Mesolin Fat.
Yang dapat memaksimalkan proses slimming menggunakan teknologi canggih serta dilengkapi dengan fasilitas konsultasi rutin.
Dan teratur oleh dokter spesialis gizi.